Sophia juga harus ikut atuh. Kudu lebih cetar ieu mah dari si Tati. Biar kelihatan kalau Sophia teh peduli sama anaknya.
Tadi kata Mamski nggak penting.
Al Mukarram kepleset.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Akbar.
Itu namanya kualat.
Bandung pengen gusur ke.
Pegang, pegang.
Tujuh air kembang.
Pakai segala. Ah, wow.
Emang kalian gak punya ide lain apa?
Kenapa bikin spanduk segala sih?
Ikut ikutin aja deh.
Namanya kita berempat itu.
ya nggak kak
Kamu tuh emang.
Sebenarnya kamu tuh dukung aku.
Apa HI sih?
Haikal, Ismail.
Mending kita tanding aja.
Dan yang menang.
Spanduknya akan dibawa ke pertandingan Kak Sarah.
Dan yang kalah.
Spanduknya akan taruh sini.
Kamu mau berantakin?
Aku berantakin balik.
Spanduk kayak gini doang.
Spanduk kayak gini.
Cocoknya itu ditaruh di kandang Bruno.
Yaudah, sini aku taruh aja di kandang Bruno.
Kau berani tak ke kandang Bruno?
Yo gak, Man?
Sungguh bener Ismail.
Ustadz Musa yang baik dan santun di sini.
Eh, ke Taman Mini.
Ada apa ini kok ribut-ribut?
Mau ngerusak spanduk saya.
Is duluan, Ustadz.
Mereka duluan nih emang.
Deh, deh, deh.
Oh, main tuduh.
Kadal aja ketemu Ustadz.
Itu paham tuh.
Ada pepatah mengatakan.
Mensana in corpore meledung.
Di dalam tubuh yang sehat.
Terdapat jiwa yang kuat.
Jadi kalau tubuh kalian sehat.
Kalian tidak akan saling menyalahkan.
Kalian akan bersaing.
Secara kuat dan sehat juga.
Dan jangan saling menjatuhkan.
Dari tadi udah ada yang jatuh belum?
Jangan sampai jatuh.
Sebab kalau jatuh berabe.
Mesti diurut ke Cimande.
Sampai di sini Fahim Tom?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada kesempatan kali ini.
Saya Ustadz Musa yang baik dan santun.
Akan menyampaikan pengumuman.
Apa nih, Mus?
Biar gua aja yang lanjutin ya.
Emang di mana-mana kalau namanya keturunannya Al Mukarram.
Haji, Haji, Haji Badrun memegang kunci surga.
Semuanya itu memang pemenang.
Jadi yang udah kepilih untuk ngedukung si Sarah.
Besok pagi kita berangkat.
Ya, lu tenang aja.
Akomodasi gue yang bayarin semua.
Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun, pemegang kunci surga.
Saya tambahkan.
Atau saya lengkapi.
Untuk para santri yang tidak terpilih.
Kasian deh kamu.
Yang tidak terpilih.
Tetap tinggal di pesantren.
Sekian pengumuman singkatnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Punya kita pasti bagus.
Pasti bikin kasar semangat.
Nih lihat nih, punya kita pastinya lebih keren ya enggak?
Bener tuh, Sob.
Malah punya kita, kalian yang sombong.
Ini pundak kita itu paling bagus emang kalian.
Kata-katanya mantep banget. Nih, lihat.
Nih, lihat ya.
Tuh, lihat kan?
Tuh, tulisan kita gede.
Tertera tulisan Sobri yang paling ganteng.
Tuh, lihat.
Tulisan kita lebih bagus.
Haikal Ismail.
Lebih bikin Kak Sarah semangat.
Tulisan dari Sobri yang paling ganteng.
Saya yang lebih kenyataan.
Bisa diam gak?
Yang lain?
Buat peserta penyemangat, silakan tunggu di gerbang ya.
Tunggu di gerbang.
tunggu di gerbang
Juga.
Kita lebih bagus.
kita yang harus jual
Kita yang lebih bagus ya.
Punya kita yang lebih bagus. Enggak.
Masih ada coretan.
Kamu tuh nggak bener nih.
Sing paling apik tenan. Eh, Nek.
Maaf.
Apa Mukhlis?
Mande, sungguh terlalu.
Udah sehat kamu teh?
Udah gak demam.
Terus ini teh udah beres-beres bawa bekal.
Ke mana kamu teh, Pudin?
Jadi, ini adalah momen penting untuk Neng Sarahyo, Mamski.
Pudin mau dukung Neng Sarangheo.
Dia masuk lima besar finalis perlombaan MTQ.
Nah, sekarang rombongan pesantren mau ngedukung Neng Saraheo.
Pudin mau ikut karena pasti Neng Saraheo membutuhkan Pudin.
Nanaon.
Atuh ikut-ikutan nu kararitu sagala.
Tapi Sa, tadi kamu tuh mau dukung Sarah? Iya.
Berarti mun kitu mah bakal aya si Tati ya.
Wah, berarti Sophia juga harus ikut.
Atuh, kudu lebih cetar ieu mah dari si Tati.
Biar kelihatan kalau Sophia teh peduli sama anaknya Kiai.
Siapa tahu nanti si Sarah teh bilang itu cerita sama Kiai.
Kalau Sophia teh baik pisan.
Ya udah, kalau gitu mah Mamski ikut ya.
Tadi kata Mamski nggak penting.
Eh, bukan apa-apa.
Mams kita khawatir.
Kan kamu teh lagi sakit.
Kalau nanti kamu kenapa-napa di sana kumaha sok?
Mamski siap-siap dulu nya.
Titip pesantren ya selama kita pergi.
Insya Allah, Umi.
Selama saya tidak dipisahkan dari belahan jiwa saya.
Saya akan menjaganya dengan sepenuh hati, Umi.
Maaf loh, ini yang dititipin pesantren, bukan Ustadz Musa.
Iya Umi, gak apa-apa.
Sama maksudnya dua-duanya ada di hati saya.
Aduh, gimana sih?
Waalaikumsalam. Allah.
Ini semua gara-gara anak Umi nih.
Gara-gara kamu sih.
Halo.
Cepetan, bukain Bang Muklis nih.
Nanti kalian tuh kesiangan tau nggak?
Berangkatnya bisa telat sampai ke sana.